Objek wisata alam di Pulau Dewata Bali di hari kedua libur Hari Raya Idul Fitri masih menarik minat wisatawan untuk datang ke sana. Ya.
Salah satunya ini Kebun Raya Bali atau Bali Botanical Garden Bedugul, Tabanan Bali yang berjarak sekitar 60 km dari pusat kota Denpasar.
Sejak hari pertama libur hari raya dipadati ribuan pengunjung yang ingin berwisata di tempat ini. Objek wisata Kebun Raya Bali yang terletak di kawasan Bedugul, Kabupaten Tabanan, Bali, menjadi kunjungan favorit saat libur Hari Raya Idul Fitri tahun ini. Kebun Raya Bali yang berada di luas lahan kurang lebih 157,2 hektar serta memiliki koleksi 21.000 spesies tanaman asli Indonesia dan luar negeri, mengalami peningkatan signifikan.
Pada libur panjang hari raya ini dibanding.
Dibandingkan kunjungan hari-hari biasanya yang naik hingga 70%. Hari kedua libur Hari Raya Idul Fitri, pengunjung yang datang mencapai sekitar 10.000 orang atau naik sekitar 7.000 orang dari hari sebelumnya yang hanya berkisar sekitar
Per hari. Tahun ini memang terjadi kunjungan yang sangat signifikan dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Kenapa demikian? Karena pada saat Hari Raya Lebaran tahun ini itu berbarengan hampir berdekatan dengan Hari Raya Galungan dan Kuningan.
Kemudian yang selanjutnya adalah kebetulan juga hari libur anak-anak sekolah.
Dengan harga tiket masuk yang cukup terjangkau berkisar Rp11.000 per orang.
Pengunjung dapat menikmati pemandangan ribuan pepohonan tropis, termasuk koleksi tanaman begonia atau tanaman berdaun simetris.
Ratusan spesies anggrek alami, serta koleksi tanaman kaktus.
Selain berjalan kaki, pengunjung juga bisa mengelilingi kebun raya dengan kendaraan roda 4 sepanjang kurang lebih 7 km.
Tingginya kunjungan kali ini mengakibatkan kemacetan panjang kendaraan yang akan memasuki areal kebun raya.
Pertama tuh ngertinya kalau katanya Lebaran itu ya sepi di sini, tapi ternyata rame.
Dan juga di sini emang suka di sini karena kan udah.
Dan juga.
Untuk piknik itu jadinya pilih di sini.
Kebun Raya Bali Bedugul yang berada di Tabanan merupakan kebun raya termuda dan terluas di Indonesia yang kini telah berusia 59 tahun.
Kebun Raya Bali berada di ketinggian 1.400 meter di atas permukaan laut dan berhawa sejuk.
Selain sebagai tempat wisata, Kebun Raya Bali juga sebagai tempat konservasi tumbuhan, penelitian, dan pendidikan.
Ayu Ngurah Dewi, Tabanan.